Sekarang aku mikirin nenek.
Cincin siapa nih?
Aduh, kenapa Ibu?
Ibu nggak boleh menanam pohon di sini, Bu.
Dalam setahun, Bu.
Buahnya bisa banyak.
Kalau nggak dijamin uang kembali.
Pokoknya nggak boleh nanam pohon di sini.
Kenapa tuh, Bu?
Pokoknya nggak boleh.
Ini mah buahnya enak, mangganya manis.
Ibu lupa ya?
Ibu itu numpang, Bu, di sini.
Saya pikir ibu mah udah berubah.
Nggak taunya belum.
Tidak ngerti penghijauan.
Aduh, ih, ibu teh kesel.
Banget, kesel banget.
Kamu kan tahu.
Dari dulu ibu suka yang namanya nanam menanam pohon.
Itu Ibu Indi.
Kalau begini caranya ibu mah nggak betah.
Ibu mau pergi aja dari rumah inilah.
Bu, ya udah, Bu.
Nggak usah berpikiran pendek seperti itu.
Nanti Dewi aja yang ngomong sama Tante Indi ya.
Udah gak usah marah-marah.
Apa di kamar mandi?
Cincin siapa nih?
Kok aneh ya?
Jangan pergi, Bu.
Ya ampun, Ibu.
Mai, bilangin ibu dong.
Ibu ini memang orang miskin.
Tapi ibu juga punya harga diri.
Ibu nggak mau dong.
Harga diri ibu diinjek-injek sama orang seperti Bu Indi.
Lebih baik ibu tinggal di kolong jembatan.
Daripada ibu harus hidup mewah.
Tapi ibu nggak punya harga diri.
Yang sabar dulu, Bu.
Nanti Dewi bicara sama Andre ya.
Kamu aja nggak didengerin kok.
Gue pergi aja dari rumah ini.
Pokoknya ibu mau pergi dari rumah ini.
Ini Ibu mau ke mana sih?
Koper segala.
Ibu udah gak tahan tinggal di sini.
Mau pergi aja.
Ibu, ibu sabar dulu ya.
Dewi ini kenapa sih?
Ibu sama Tante Indi berantem soal tanaman doang.
Tapi ibu tersinggung.
Sekarang ibu mau pergi.
Gimana ibu nggak tersinggung?
Ibu dibilang numpang lah di rumah ini.
Kan ibu sakit hati, Ndre.
Ya udah, Ibu sabar dulu sekarang ya.
Biar aku yang bicara sama tantenya dia.
Nggak kamu, nggak Dewi.
Untuk apa Tante harus minta maaf sama Halimah?
Pura-pura sok ngebaik-baikin dia.
Tante kan nggak salah.
Untuk apa minta maaf sih, Tante?
Ya udah, kalau emang tante itu nggak mau baikan sama Ibu Halimah.
Biar aku, Mama, sama Dewi yang pergi dari sini.
Aku ngapain di sini coba?
Dan aku nggak bisa biarin Ibu Halimah pergi sendirian.
Aku kan ke sini bareng sama dia.
Kok jadi kayak gini sih?
Kalau si Halimah pergi sih.
Aku sih nggak peduli, bodo amat.
Tapi kalau sampai Andre dan Tanti yang pergi,
Aku masih butuh mereka buat nenangin Mama.
Ya udah, aku pergi sekarang ya.
Duduk dulu, tenang dulu, jangan emosi.
Iya, Tante akan ikutin apa yang kamu mau.
Tapi tolong dong, jangan keluar dari rumah ini.
Kalau rumah ini nggak ada kalian-kalian?
Pasti rumah ini akan jadi angker.
Tante kan takut sendirian.
Ya udah, jangan marah-marah mulu dong, Tante Indi.
yaudah sekarang aku bilang dulu ya
Bu, aku mau minta maaf atas kata-kataku yang udah lancang.
Ibu mau kan maafin aku?
Tante Indi udah minta maaf.
Ya udah, berarti sekarang udah nggak ada masalah lagi ya.
Semuanya udah beres.
Tante, tunggu Tante.
Ay, rasa maafnya nggak tulus.

Dewi, kamu tuh nggak berhenti-berhentinya bikin masalah.
Masalah yang satu selesai, bikin lagi masalah baru.
Gak puas-puas ya kamu.
Kamu tuh kayaknya belum puas kalau kamu belum bikin masalah.
Ada apa lagi sih ngejar-ngejar tante?
Gini Tante, waktu tadi Dewi nungguin Tante.
Dewi nggak.
Sengaja nemu cincin di tasnya tante.
Nah, di cincin itu ada namanya nenek.
Berarti itu cincinnya nenek kan?
Tapi Dewi kira semua barang-barangnya nenek udah dikubur bersama nenek.
Terus tadi juga Dewi nemuin bukti transfer.
Yang bertuliskan nama.
Pratiwi. Keterangannya untuk penyewaan jasa perawat.
Nah, Dewi bingung aja. Yang sakit siapa, Tante?
Terus untuk apa butuh perawat?
Kamu tahu nggak? Cincin itu adalah cincin kesayangannya nenek.
Dan supaya kamu tahu juga.
Waktu sebelum nenek meninggal.
Nenek memberikan cincin itu kepada tante.
Karena nenek nggak mau cincin itu masuk liang kubur dan jadi busuk.
Terus apa lagi?
Itu adalah tanda bukti pembayaran.
Karena tante sudah membantu pasien yang terlantar dan tidak punya keluarga.
Tante sekarang udah kaya.
Terus tante nggak boleh beramal.
Iya, nggak boleh.
Apalagi yang mau kamu tanya?
Semua kamu korek, semua kamu tanya biar kamu puas.
Biarpun penjelasan Tante Indi tadi cukup masuk akal.
Tapi kenapa rasanya aku nggak bisa percaya begitu aja?
Bahkan aku ngerasa semua ini sangat mencurigakan.
Atau jangan-jangan sebenarnya Nenek Widya masih hidup?
Waktu itu kan aku dan Mama nggak sempat lihat jenazahnya.
Bahkan gak ada seorang pun yang boleh melihat jenazah nenek karena dilarang oleh Tante Indi.
Belum lagi kejadian saat aku dan Andre nggak sengaja ketemu Tante Indi di rumah sakit.
Dan melihat obat-obatan yang dibawanya itu.
Untuk siapa Tante Indi membeli obat-obatan itu?
Untuk apa Tante Indi membeli vitamin untuk orang berusia di atas 60 tahun kalau bukan...
Kalau bukan untuk
Brengsek. Kenapa sih ini cincin bisa tiba-tiba ada di tasku?
Begitu Mama punya kesempatan.
Jangan-jangan Mama sendiri yang taruh cincin ini di tasku.
Hah, ternyata masih boleh juga, masih hebat juga.
Otaknya masih berjalan.
Aku harus lebih hati-hati lagi.
boleh dikita ini
Ya Allah, Dre, kamu gimana sih? Aku kan lagi hamil, nggak boleh dikaget-kagetin.
Tadi aku udah ngendap-ngendap tuh.
Kamu kenapa sih?
Mikirin apa dari tadi?
Iya, aku lagi ada pikiran aja, Andre.
Mikirin apa sih? Ya bukannya masalah Tante Indi sama ibu kamu itu udah selesai.
Iya, tapi sekarang aku mikirin nenek.
Cincin siapa nih?
Jadi kamu nemuin cincin nenek di tas Tante Indi.
Iya, padahal setahu aku kan cincin itu ikut dikubur bersama jenazahnya nenek.
Nah, terus kamu ingatkan waktu kita ketemu sama Tante Indi di rumah sakit?
Yang dia beli obat-obatan itu.
Kan aneh, Ndre.
Dia beli obat buat sakit jantung.
Terus ada vitamin buat yang usianya di atas 60 tahun.
Jangan-jangan nenek masih hidup.
Kok jadi nenek masih hidup sih?
Udah, kamu itu nggak usah mikir macem-macem, kenapa sih?
Sekarang ngapain Tante Indi ngumpetin nenek masih hidup?
Kurang kerjaan banget.
Udah sekarang kamu tuh gak usah mikir macem-macem.
Biasanya pikiran seorang ibu itu mempengaruhi janinnya.
Jadi sekarang kalau kamunya mikir mulu, janinnya nanti jadi murung.